Kalau Papa ngeliat kalian berdua nih ya.
Pasti kesehatan papa segera fit lagi.
Bahagia sekali rasanya.
Dan mama yakin sebentar lagi kita berdua bakalan dapet cucu.
Dari kamu sama Elsa.
Atau Nino punya adik?
Ini rendang ini dari mama loh.
Mama yang masak?
Semua paket yang ada datang ke rumah ini.
Harus diperiksa terlebih dahulu.
Ya, tapi kan ini makanan dari mama.
Terus kamu pikir mama sama papa mau ngeracunin aku?
Mama udah bikin capek-capek masak buat aku.
Kenapa Mas Al bersikap seperti ini sih?
aku ke kamar dulu ya emang
Terima kasih udah datang.
Terima kasih udah datang. Hai. Hai.
Makasih loh kamu udah datang ke acara nikahan aku.
Oh, jadi ini pacarnya Randy yang sekarang.
Kasih selamat dulu.
Selamat ya untuk kalian berdua.
Semoga sakinah, mawadah, warohmah.
Kamu kerjanya di mana?
Terus kerjanya apa?
Wah, hebat. Pasti kamu pinter bahasa Rusia.
Ya, pastinya dong.
Ih, Mas Randy kok nama Kiki berubah jadi Kimberly?
Kapan selamatannya?
Terus sejak kapan lagi Kiki jadi asisten CEO-an dari perusahaan Rusia?
Mas Randy ngarangnya kok kebangetan sih jagonya.
Ini kan kesukaan kamu.
Makan yang banyak biar sehat.
Jangan kayak anak kecil.
Bakalan dapet cucu dari kamu sama Elsa. Betul itu.
Selama ini gue udah gak kepikiran soal nyelidikin hubungan Roy sama Aldebaran.
Cerita Nino barusan.
Bikin gue kepikiran lagi soal itu.
Coba deh, besok gue cari tahu.
Aku bener-bener gak habis pikir deh.
nanti juga malggi
Dan itu papa yang kirim. I know. I know. Benar-benar salah sikap Al tadi.
Tapi sekali lagi mama minta kamu paham.
Kejadian kemarin sangat membuat dia ketakutan.
He just wants to protect you. That's all. Dia cuma mau melindungi kamu.
Ya. Iya, Ma. Thank you. Boleh kecolongan lagi. Erlangga nggak bisa diremehin kayak gini.
Kayak dia bakal memakai cara apa.
Sebenarnya aku agak sedikit kecewa sih, Mas, sama kamu.
Dan agak kesal juga dengan perilaku kamu.
Tapi aku mencoba untuk ngertiin.
Karena aku tahu kamu ngelakuinnya semua kan buat ngelindungin aku kan.
Bagus kalau kamu paham.
Kalau kamu paham Angga itu berbahaya.
Tapi aku mau nanya deh.
Emang apa sih, Mas, yang terjadi dulu?
Sampai kamu bisa masukin Angga ke penjara.
Dan kamu ngakuin itu semua demi adik kamu kan?
Fitnah apa, Mas?
Sampai dia bisa masuk penjara.
Padahal dia kan gak salah apa-apa.
Angga juga salah waktu itu.
Yang terpenting sekarang saya nggak mau orang-orang di sekitar saya itu terseret sama masalah ini.
Ngerti kok, Mas. Dari dulu sampai sekarang, aku memang selalu yakin sih.
Cinta banget sama kamu kan?
aku selalu berio ah checked outnya
gak mau lagi berbual pas oke sisya

Thank you.
tetep semua ya
laughter biar retiring
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.